Lalu bagaimana perkembangan kasus pembunuhan demi klaim asuransi di Riau?
Kami akan tanyakan langsung kepada Kapolres Bengkalis AKBP Indra Wiyatmoko.
Selamat malam Pak Indra.
Baik, selamat malam, Mbak.
Baik, Pak Indra, bagaimana kronologis terungkapnya kasus pembunuhan ini?
Sehingga akhirnya diketahui bahwa meninggalnya korban ini terkait dengan upaya untuk mencairkan uang asuransi.
Ya, Pak Indra.
Baik, yang pertama adalah perungkapan kasus ini karena kecurigaan penyidik terhadap istri korban yang sangat bersikeras.
Menolak untuk diotopsi, tidak seperti seorang istri yang harusnya tidak terima dengan kematian suaminya.
Jelas sangat intinya adalah istrinya tidak mau mayat suaminya itu untuk dilakukan otopsi.
Dan itu akhirnya menimbulkan kecurigaan dari aparat kepolisian untuk menindaklanjuti bahwa ini bukanlah kasus kecelakaan atau.
Ya, memang kecelakaan begitu ya, Pak Indra?
Mohon izin Ibu, awalnya pertama kita
Menduga ini ada kecelakaan, namun hasil dari olah TKP kami mencurigai ini adalah indikasi pembunuhan.
Setelah kemudian ada kecurigaan ini ada indikasi pembunuhan, bagaimana kemudian merunutnya sehingga ada kaitannya dengan soal klaim asuransi ini, Pak Indra?
Dari pengakuan dari tersangka, yaitu korban.
Bahwa mayat yang dibakar itu adalah orang yang mengalami ODGJ.
Dia sendiri mengaku pada kami bahwa dialah pelakunya dan karena terhimpit utang piutang.
Oke, jadi artinya sang istri atau yang sang suami yang akhirnya memberikan pengakuan bahwa memang sengaja membakar seseorang dengan gangguan jiwa.
Karena memang ingin mendapatkan.
Uang dari klaim asuransi?
Baik, pengakuan pertama dari suami, Mbak.
Oke, artinya memang ini kemudian menimbulkan pertanyaan karena suaminya seharusnya meninggal dunia tapi tiba-tiba.
Ditemukan masih dalam kondisi sehat begitu ya, Pak Indra?
Ya betul, Mbak. Jadi pertama-tama
HP dari pemilik.
Korban itu aktif.
Kamu melakukan pengejaran di Siak Hulu, ternyata kami temukan di rumah kecil, ya, di situ ada.
Korban sedang bermain HP dan kami lakukan penangkapan.
Oke, jadi ada upaya untuk melarikan.
Ya, ternyata korban itu masih hidup, Mbak.
Jadi ada upaya untuk menyembunyikan diri begitu ya Pak Indra ya?
lalu bagaimana dengan korban
Bagaimana kemudian pasangan suami istri ini memilih korban yang akan dibunuh dengan tujuan untuk mengelabui asuransi?
Ya baik, tentunya pembunuhan ini direncanakan, Mbak.
Karena dipersiapkan secara matang dan kita ketahui bersama mayat ODGJ ini.
Pasti banyak yang tidak mencarinya pada saat yang bersangkutan meninggal.
Jadi apakah kemudian korban yang dibunuh ini tidak memiliki keluarga yang mencari atau memang tidak memiliki keluarga, Pak Indra?
Ya betul sekali, Mbak. Korban tidak memiliki keluarga di daerah itu.
Jadi artinya si pelaku ini, suami istri ini memang menemukan.

jadi artinya si pelaku ini suami istri ini memang menemukan atau memang sudah menargetkan korban tersebut begitu ya pak indra
Ya, betul sekali, Mbak.
Oke, Pak Indra, tapi apakah kemudian klaim asuransinya ini sempat cair atau belum?
Belum, Mbak. Baru direncanakan.
Istrinya sempat untuk melakukan persiapan-persiapan persyaratan asuransi yang akan diajukan.
Dan istrinya sudah mengajukan dari pihak asuransi.
Tapi kemudian akhirnya diketahui bahwa ternyata ini adalah tipu begitu ya, muslihat begitu ya.
Pak Indra, apakah kemudian tersangka pelaku ini menceritakan dari mana ide mereka untuk melakukan pembunuhan, melakukan rekayasa pembunuhan ini?
ya dari karena terimpit utang mbak
Teripit utang, Mbak.
Mereka ini merencanakan secara alami.
Kedua suami istri ini terlibat hutan besar, merencanakan secara alami dan melihat di daerah dia ada Oragira atau ODGJ.
Nah, dialah yang menjadi target untuk pembunuhannya.
Oh, jadi artinya korban yang kemudian dibunuh ini memang sudah.
Beberapa kali berinteraksi dengan pasangan suami istri ini.
Pak Indra, tapi apakah kemudian modus pembunuhan seperti ini sudah pernah terjadi sebelumnya?
Baik, terima kasih. Belum, Mbak.
Bagaimana Pak Indra?
Mungkin saya rasa mungkin di Indonesia baru ini, Mbak.
Baru kali ini terjadi begitu ya?
Oke, mengapa kemudian mereka begitu
Tega akhirnya melakukan suatu rencana pembunuhan demi untuk mengklaim asuransi ini?
Apakah kemudian sempat diceritakan kepada penyidik?
Ya intinya Mbak semuanya akan terhimpun Pak di situ Mbak.
Oke, Pak Indra, apakah dalam melakukan pembunuhan ini ada pihak lain yang kemudian ikut terlibat?
Belum saya temukan, Mbak.
Jadi tim penyidik saya terus melakukan penggalian di sini.
Oke, dalam olah tempat kejadian perkara atau dalam peristiwa pembunuhan ini yang kemudian dibakar di dalam mobil.
Ada satu mobil yang kemudian menjadi lokasi di mana korban ini dibakar begitu.
Nah, mobilnya sendiri ini milik siapa sebetulnya, Pak Indra?
mungkin pak indra
Pak Indra.
mungkin pak indra
mungkin pak indra
mungkin pak indra
Mobil ini milik dia pribadi, Mbak.
Oke, milik tersangka ya, tersangka pelaku pembakar begitu ya, pembunuh ya. Betul.
Baik, terakhir bagaimana kemudian jerat pidana yang akan diberlakukan terhadap kedua pelaku?
Jerat dengan pasal 3.
Junto 338, Junto 55 ayat 1 KUHP, pidana dengan ancaman hukum mati atau penjara seumur hidup.
Oke, saat ini kasus atau proses hukumnya sudah sampai di mana?
Besok kami akan melakukan rekonstruksi dengan tim kami.
Kami sudah koordinasi dengan pihak kedokteran di sana, Mbak.
Apa saja kemudian alat bukti yang sudah dikumpulkan oleh penyidik?
Di sini ada 21, Mbak.
Yang pertama, satu buah kayu broti, satu unit mobil pick up.
Satu unit mobil minibus merek Wuling, satu unit handphone merek Vivo.
Satu unit handphone merek Nokia, 3 unit helai celana dalam merek Max.
Satu helai baju kaos warna putih, satu buah charger handphone.
Satu buah topi warna biru, satu buah jas.
Satu buah helai celana panjang warna coklat, satu helai baju kemeja.
Yang paling penting adalah kami semua sudah.
Menyita satu lembar STTB SD atas nama Hendra.
Satu lembar STB, STTB SMP sama Hendra juga.
Satu lembar STB SMA Asa Mahendra, dan ini digunakan nanti pada saat pencairan asuransi.
6 lembar polis asuransi prudensial.
enam lembar polis
6 lembar polis asuransi prudensial atas nama Hendra dengan Susanti.
Dan seluruh alat bukti ini sudah dianggap cukup begitu ya, Pak Indra.
Untuk menjerat pelaku dengan pasal pembunuhan ini?
Kapolres Bengkalis AKBP Indra Wiatmoko.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Prime News.
Selamat malam, Mbak.